Saya boleh kan Pak numpang tidur di sini?
Soalnya saya nggak tahu lagi harus ke mana, Pak.
Aduh, gimana ya?
Nanti saya diomeli oleh pengurus masjid sini, Bu.
Udah ngantuk, udah malam.
Ya udah, di belakang ada kamar kosong.
Bekas santri kita dulu.
Kasar, suka menganiaya, selingkuh, bahkan sering berkata menyakitkan. Ya karena itu sekarang aku mikir.
Aku mengambil keputusan untuk bercerai.
Demi anak-anak, Mbak.
Aku sadar aku gak bisa meneruskan pernikahan ini.
Aku takut, aku nggak bisa hidup sendiri.
Aku nggak punya uang, aku nggak punya tabungan.
Aku nggak punya keluarga.
Kamu gak boleh takut deh.
Kamu gak boleh takut.
Maha.
Jamin rezeki.
kamu masih jadi momen
Allah itu Maha
Kaya. Subhanallah. Allah.
Satu hal yang dibenci.
kamu selalu jadi abang
Rizky sama aku.
Istiqoroh ya. Biarlah.
Serta keputusan.
Yang terbaik.
namanya remember me
Karena keputusan kita belum tentu yang terbaik bagi Allah.
Insya Allah, Mbak.
Sekarang aku yakin Allah akan menepati semua janjinya.
Allah Maha Besar.
Allah menyayangi aku kan, Mbak?
Ya Allah, berikanlah hamba petunjuk, ya Allah.
Bila mana perceraian terbaik untuk hamba.
Berikanlah hamba kekuatan dalam menjalaninya, ya Allah.
Namun bila mana hamba harus tetap bersama.
Dengan Mas Seto.
Berikanlah hamba kesabaran dalam menghadapinya, ya Allah.
Karena hamba yakin Engkau akan memberikan jalan yang terbaik untuk hamba, ya Allah.
Karena Engkau Maha Memberi keputusan.
Apa ini jawaban setelah
Dan aku bermimpi.
Masih keadaan dalam memiliki wudhu.
Apa ini petunjuk darimu ya Allah?
Mas, Mas serius bawa aku ke rumah Mas?
Mas kan belum bercerai.
Justru dengan kehadiran kamu di sini.
Akan mempercepat perceraian kami.
Kamu mau kan tinggal di sini?
Kan udah bosen.
Tinggal di kontrakan terus.
Rumah Mas bagus ya. Ayo. Rati!
Kami sudah menikah.
dan kami akan tinggal disini
Kamu harus terima keputusan aku.
Mas, berpoligami memang diperbolehkan oleh agama.
Tapi tidak bisa seperti ini dong, Mas.
Sok tahu kau.
Kalau kamu tidak suka, kamu boleh pergi dari rumah ini.
Mana mungkin aku bisa keluar dari rumah ini malam.
Urusan kamu, bukan urusan saya.
Sekarang kamu pergi.
Bu, kita pergi aja dari rumah ini.
Bu, kenapa, Bu?
Kita mau ke mana lagi sih, Bu?
Iya, Bu. Tadi kan kita udah jalan jauh, Bu.
Ya udahlah, mendingan kita istirahat di sini aja ya. Dulu sendalnya buka dulu. Kalian kenapa?
Di sini? Maaf, Pak. Saya boleh kan, Pak?
Soalnya saya.
Lagi harus ke mana, Pak? Aduh.
Kamar kosong, bekas santri kita dulu.
Kalau ibu bersedia, saya antar ke sana.
saya mau pak
Bener mau.
Baik, nanti saya antar ke sana, Bu.
Ah, gak apa-apa, Pak. Saya udah bersyukur sekali.
Waalaikumsalam. Makasih, Pak.
Kamu rapi tempat.
Wah, sekarang lebih bersih dan rapi ya.
Bersih itu kan sehat.
Dan bersih juga sebagian dari iman.
Kalian pasti karena tinggal di sini kan?
Kalian harus yakin.
Insya Allah nanti.
Kalian akan mendapatkan tempat yang lebih baik dari sekarang.
Nah, ini saya bawakan makanan buat Bu Rati dan anak-anak.
Bu Ranti kalau butuh apa apa.
Saya ada di belakang masjid setelah sholat nanti.
Terima kasih, Pak Muin.
Ayo kita kejar.
kita kerja lagi